Sementara itu, Wali Kota Jakarta Barat Anas Effendi membantah tudingan telah salah menggusur bangunan di Kerendang Tambora.
Pihaknya menyatakan siap dipecat dan dipidanakan jika terbukti melakukan kesalahan prosedur.
Menanggapi dugaan salah gusur rumah warga di Jalan Kerendang Utara, Tambora, Jakarta Barat.
Wali Kota Jakarta Barat Anas Effendi membantah jika disebut salah lokasi.
Ia juga telah melayangkan surat peringatan pertama sampai ketiga pada 2006 dan pada November 2015 keluar surat perintah bongkar.
Kelurahan Tambora juga tidak pernah mengeluarkan pernyataan pembongkaran tersebut salah alamat.
Seperti yang dikatakan oleh pelapor Andre kepada gubernur pada Kamis pagi tadi.
Surat izin mendirikan bangunan yang dimiliki oleh Andre palsu.
Yang pertama, wali kota kan nggak mungkin gegabah.
Dalam melakukan tugas.
Sebelumnya kan dirapat koordinasikan oleh instansi terkait.
Kemudian mengenai salah lokasi tidak mungkin.
Karena sebelumnya sudah diadakan penelitian, pengecekan ke lokasi.
Dan yang lapor tadi pagi ke Pak Gubernur, Ibu Linarti Dewi Santoso atau Saudara Andri Sukri.
Mengatakan menurut keterangan lurah.
Padahal lurah sendiri sudah mengklarifikasi, sudah lapor.
Saya nggak pernah mengeluarkan statement salah lokasi.